Pemerintah pusat memberikan regulasi khusus pada perpanjangan PPKM level 4 di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Restoran dan kafe di dalamnya boleh buka, namun hanya melayani pesan antar.
Sementara anak di bawah 12 tahun dan lansia di atas 70 tahun dilarang masuk.
Pengunjung juga wajib melakukan screening masuk mal dengan aplikasi Peduli Lindungi.
Aplikasi Peduli Lindungi. Iso, iso, iso. Aplikasi ini membuat tak semua orang bisa masuk mal.
Vaksin, jadi kita tidak terasa dipersulit ya. Mungkin bagi orang yang belum divaksin, mungkin merasa dipersulit seperti itu.
Biar bisa masuk ke sana, tapi belum ke download. Jadi abis itu dia minta surat vaksin biar bisa masuk ke mall.
Kenapa terus nggak jadi?
Karena nggak ada surat vaksin.
Pemda DIY sendiri tegas melarang mal buka bila tak taat aturan.
Mal belum bisa buka.
Kalau nggak memenuhi persyaratan seperti yang sudah.

masing masing kita itu buka transaksi berupa nominal omset itu belum tentu langsung seperti pulih kembali
Pengelola pusat perbelanjaan pun langsung buka di hari pertama perpanjangan PPKM ini pada 24 Agustus meski menghadapi sejumlah tantangan.
Ada kesulitan-kesulitan saat mendownload aplikasi.
Jadi baik belum tahu apa penerapan ini, kemudian saat mendownload juga aplikasinya kurang maksimum.
Overload mungkin ya.
Kalau komplain dari pengunjung biasanya, "Mas, ini saya nggak bisa download."
Atau Mas ini biasanya kami kok nggak keluar ini aplikasinya.
Nah, itu tadi balik lagi dengan terkendala providernya.
Atau mungkin pada saat itu aplikasinya susah diakses atau gimana seperti itu.
Pelonggaran ini memang jadi kabar baik bagi sektor ekonomi.
Tapi bagi sektor kesehatan, aturan ini jelas menunjukkan.
Inkonsistensi pemerintah.
Epidemiolog Universitas Gadjah Mada Riris Andono Ahmad mengatakan,
Perbedaan kriteria PPKM meski berada di level yang sama minimal membuat masyarakat kebingungan.
Lebih jauh, regulasi ini bisa menurunkan tingkat kepercayaan masyarakat.
Apalagi ketika yang diuntungkan hanya pada beberapa sektor tertentu saja.
Memang menguntungkan di beberapa sektor mungkin.
Itu akan menciptakan kebingungan implementasi.
Dan juga pada akhirnya orang tidak percaya.
Ini sepertinya sebenarnya serius nggak sih PPKM atau tidak? Wong bukan.
Bukan level PPKM-nya yang dinaik turunkan, tetapi kriterianya yang dimain-main. Apa bukan?
Mungkin dimain-mainkan tidak tepat ya, tapi kemudian diubah-ubah.
Berdasar berbagai pengalaman di dunia.
Pelonggaran aturan memunculkan euforia kebebasan masyarakat dalam berinteraksi.
Yang memunculkan risiko peningkatan penularan COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.